Silicon Valley Bank atau SVB termasuk dalam 20 bank komersial di Amerika Serikat teratas.
Yang memiliki aset hingga 209 miliar dolar Amerika Serikat.
Tentunya bangkrutnya SVB ini menimbulkan kepanikan para investor.
Dan dampaknya juga terasa bagi indeks harga saham gabungan di Indonesia yang kian melemah pada pekan ini.
Dan pada Jumat ini juga hanya mengalami peningkatan terbatas.
Lalu bagaimanakah kondisi perbankan di Indonesia?
Bangkrutnya Silicon Valley Bank atau SVB telah menekan saham bank secara global.
Para investor pun menjadi khawatir runtuhnya bank yang mendanai startup.
Bakal memicu krisis keuangan yang lebih luas.
Meski pemerintah Amerika Serikat telah menjamin simpanan para deposan.
Direktur Eksekutif Center of Economics and Law Studies Bima Yudhistira mengatakan,
Kondisi kebangkrutan SVB tidak berdampak langsung bagi perbankan nasional.
Namun bangkrutnya SVB bisa menjadi pelajaran.
Sehingga perbankan nasional perlu berhati-hati menyusun strategi.
Terutama manajemen risiko dan melakukan stress test.
Terkait dampak SVB terhadap aliran pinjaman dan modal.
Dampak dari SVB ini mengirim sinyal kepada investor untuk lebih hati-hati.
Terutama di sektor perbankan yang pendanaannya banyak ke ekosistem digital.
Dan juga ke startup.
Dan ini juga mengirim sinyal kepada para startup.
Untuk mempertahankan arus kas dan mengurangi ketergantungan pada pendanaan asing.
Dan efeknya tentu ini akan mengirim sinyal koreksi terhadap pasar modal.
Di berbagai negara termasuk Indonesia.
Sementara itu, Kepala Ekonom Bank Permata Joshua Pardede menilai,
Jatuhnya SVB akan berpengaruh pada
Pendanaan perusahaan rintisan atau startup.
Ia memperkirakan investor akan cenderung lebih berhati-hati.
Dan selektif untuk mendanai startup.
Dan dampaknya tentu kepada pendanaan startups.
Kita melihat memang bahwa akan ada hal-hal yang perlu dipertimbangkan.
Karena memang sejak tahun lalu telah terjadi pengurangan jumlah karyawan.
Dan juga startup teknologi lainnya.
Sehingga tentunya kita melihat bahwa dalam jangka pendek ini
Akan terjadi ataupun cenderung investor akan berhati-hati.
Dalam hal investasi di startups.
Silicon Valley Bank atau SVB ditutup oleh otoritas California, Amerika Serikat.
Jumat pagi 10 Maret waktu setempat.
Perusahaan yang memfokuskan operasional bisnis dan pendanaan startup teknologi itu.
Ambruk akibat gagal meningkatkan tambahan modal.
Dalam waktu 48 jam yang diiringi eksodus dana nasabah.
Bangkrutnya SVB bermula dari langkah perusahaan yang tidak mampu.
Mengimbangi kenaikan suku yang cukup agresif.
Akibatnya, obligasi yang diterbitkan perusahaan kehilangan harga.
Hingga ratusan miliar dolar Amerika dan menciptakan kepanikan investor.
Sejumlah analis menilai kondisi perbankan di Indonesia relatif baik.
Dinilai dari kecukupan modal, kemudian likuiditas.
Dan juga tingkat.
Namun ingat ya, harus tetap waspada dan juga hati-hati.
Dengan digitalisasi dan juga konektivitas yang terjalin antar negara.
Karena nih bisa saja dampak SVB bisa terasa seketika di negara lain.
Nova Nayantaka, Jimmy Chandra, Jakarta.